Hasil Pilpres 2024, KPU juga mengumumkan hasil pemilihan legislatif 2024.
PDIP mendapat perolehan suara terbanyak diikuti oleh Golkar, Gerindra, dan PKB.
Pemilu anggota DPR. Jumlah suara sah secara nasional sebanyak 151.796.631 suara.
Sebagaimana tercantum dalam formulir model D hasil nasional DPR.
Jumlah perolehan suara sah setiap partai politik peserta pemilu tahun 2024 secara nasional sebagai berikut.
Nomor urut 1, Partai Kebangkitan Bangsa, perolehan suara sah 16.105.
Partai Gerakan Indonesia Raya, perolehan suara 20.071.708.
Partai PDI Perjuangan perolehan suara sah 25.308.
Partai Golkar, perolehan suara sah 23.200.
Partai Nasdem 14, perolehan suara.
11.660.500.
Partai Buruh, perolehan suara sah 972.910 suara.
Partai Gelombang Rakyat Indonesia, perolehan suara sah 1.208.
Partai Keadilan Sejahtera, perolehan suara sah 12.708.
partai kedudukan perolehan suara sah tiga belas lima ratus empat puluh tiga suara
Partai Kebangkitan Nusantara, perolehan suara sah 326.800.
Partai Hati Nurani Rakyat, perolehan suara sah 1.009.
Partai Garda Republik Indonesia, perolehan suara sah 406.808.
Partai Amanat Nasional, perolehan suara sah.
Partai Bulan Bintang, perolehan suara sah 484.408.
Partai Demokrat, perolehan suara sah 11.200.
Partai Solidaritas Indonesia, perolehan suara sah 4.260.169 suara.
Partai Perindo, perolehan suara sah 1.955.100.
Partai Persatuan Pembangunan, perolehan suara sah 5.878.000.
Partai Umat, perolehan suara sah 642.545 suara.
Jumlah perolehan sah masing-masing calon anggota DPR.
Dituangkan dalam keputusan KPU tentang penetapan hasil pemilihan umum secara nasional pemilu serentak tahun 2024 beserta lampiran.